Ratusan warga pengangguran sekabupaten Karawang, Jawa Barat yang tergabung dalam Gerakan Pengangguran Remaja Karawang atau Geprek.
Menggelar unjuk rasa, massa mendobrak pintu gerbang kantor Bupati Karawang karena ingin bertemu dengan Bupati Karawang agar dipekerjakan.
Kericuhan ini terjadi di depan kantor Bupati Karawang pada Rabu siang.
Masa aksi merasa kesal aspirasi menuntut adanya lowongan pekerjaan di perusahaan yang berada di wilayah Kabupaten Karawang tidak ditanggapi oleh pemerintah Kabupaten Karawang.
Meski sebelumnya sudah melakukan rapat dengar pendapat.
Tuntutan massa ini di antaranya warga Karawang diprioritaskan saat perekrutan tenaga kerja dengan kuota sedikitnya 500 orang setiap bulan. Merugikan warga Karawang. Untuk menghindari, untuk 23 tahun.
Selain itu, unjuk rasa tersebut diikuti para orang tua pendemo anggota Geprek.
Kelompok ini mengancam akan menurunkan jumlah pengunjuk rasa yang lebih banyak jika aksi hari ini tidak direspons oleh Pemkab Karawang. Ambil tindakan. Kami Aya lowongan anu digawe orang Jawa yang notabene-nya menurut BPS Kabupaten Karawang berkisar di angka 9,37%. Berarti kurang lebih sekitar 180 ribu sampai 200 ribu pengangguran yang ada di Karawang.
Menurut akal sehat tidak logika.
Kenapa? Karena Kerawang itu.
Kota industri terbesar.
Kota industri terbesar di Asia Tenggara.
Tapi penganggurannya, wah mantap.